Ratusan siswa TK hingga SMA anak berkebutuhan khusus Sabtu pagi menggelar kreasi serta karya.
Seni di Aula Sekolah Alam Kecamatan Cimahpar, Kota Bogor, Jawa Barat. Seperti aksi menari yang
Ditampilkan para siswa ini. Sementara siswa dari sekolah lainnya menampilkan kelihayan mereka.
Memukul rebana. Ada juga siswa yang berkreasi dengan melukis di atas berbagai media. Karya seni.
Lukis yang mereka pamerkan membuat takjub pengunjung di lokasi. Lukis pot bisa pakai.
Apa itu lukisnya? Pakai koas. Pakai koas. Dengan berbagai tingkah pola serta karakter, anak
Berkebutuhan khusus ini membuat para orang tua dan guru terhibur. Yang.
Kami dampingi adalah mencoba menemukan apa yang menjadi potensi bakat.
Mereka gitu ya, yang kemudian kami dampingi mereka untuk membuat karya berbasis pada potensi bakat mereka. Jadi, Meski harus berjuang ekstra.
Dan penuh kesabaran, pihak sekolah mengaku anak-anak berkebutuhan khusus ini memperlihatkan.
Hasil karya yang berkembang pesat. Masih dari Kota Bogor, belasan anak dan perempuan.
Penyandang disabilitas Sabtu pagi mengisi liburan bersama di Kebun Raya Bogor, Jawa Barat. Meski harus
Si papa dan didorong menggunakan kursi roda, mereka nampak antusias menapaki taman sambil menikmati.
Hawa sejuk Taman Botanikal. Usai diajak keliling hutan, mereka lalu berkumpul di area terbuka.
Sekitar Taman Ekodom. Di tempat ini para peserta saling berkenalan dan bermain bersama sambil
Unjuk kemampuan bakat. Pengurus komunitas difabel sengaja menggelar wisata edukasi sebagai
Terapi kemandirian fisik sekaligus melatih rasa percaya diri mereka. Kita berbaur antara anak-anak.
Disabilitas tidak memandang suku, agama. Anak-anak ini perlu kita kembangkan secara mandiri supaya.
Mereka pun juga bisa menjadi aset negara. Sementara orang tua mengaku antusias melihat anaknya diajak rekreasi.
Ya, mereka kan memang dunianya terbatas dan seperti ini ya bisa mempertemukan kalau mereka itu tidak.
Memperingati Hari Disabilitas tahun ini, masyarakat diharapkan dapat membuka ruang bagi para difabel.
Untuk mengembangkan bakat dan kreativitas mereka. Tim Liputan.